Halo, selamat pagi saudara, jumpa lagi bersama saya Glenny Soktania dalam Kompas Bisnis.
Di tengah kondisi dinamika ekonomi dan juga geopolitik global yang penuh dengan tantangan,
PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk berhasil mencatatkan laba sebesar 15,98 triliun rupiah hingga triwulan pertama di tahun 2018.
Apa saja strategi dan juga tantangan yang dihadapi oleh Bank Rakyat Indonesia?
Pagi ini kita sudah bersama dengan Direktur Utama BRI, Bapak Sunarso. Selamat pagi, Pak Sunarso.
Ya, ini luar biasa sekali ya. Di triwulan pertama tahun 2024, laba yang dicatatkan sebesar Rp15,98 triliun.
Bagaimana kinerja BRI secara umum ini, Pak?
Baik, terima kasih. Yang pertama, terima kasih kepada seluruh stakeholder yang selama ini mempercayakan.
Dan juga percaya dan mensupport untuk kemajuan BRI.
Mungkin saya akan awali bahwa selama 3 bulan di awal tahun 2024 ini, dari sisi aset BRI itu masih mampu asetnya tumbuh 9,1%.
Sehingga aset BRI secara konsolidasi mencapai Rp1.989 triliun.
Dan mayoritas aset itu ditempatkan dalam bentuk kredit. Ya.
Di mana kredit kita mencapai 1.308 triliun rupiah, artinya tumbuh 10,9% secara year on year.
Dan karena BRI memang bank yang fokus di UMKM, maka dari kredit sebesar itu, 83%, 83,2% di antaranya adalah disalurkan kepada UMKM.
Jadi porsi kredit kepada UMKM BRI mencapai 83,2%.
Dan kemudian demikian juga kemampuan BRI untuk menghimpun dana pihak ketiga atau dana masyarakat juga terus tumbuh.
Di mana mencapai pertumbuhan 12,8%.
Sehingga total dana masyarakat yang dihimpun BRI mencapai Rp1.416 triliun.
Dan bersyukur juga bahwa dari mayoritas dana itu berupa dana murah yang kita sering sebut dengan current account.
Mencapai 61,6%.
Sehingga dari sisi likuiditas BRI sangat-sangat memadai karena LDR kita, loan to deposit ratio kita hanya di level 83,3%.
Padahal kalau saya mau optimal sebenarnya saya harus menyalurkan kredit lagi supaya LDR-nya itu berada di kisaran 90 sampai 92%.
Nah, sekarang kita LDR-nya 83,3%, artinya likuiditas BRI sangat baik.
Untuk mendukung kemampuannya untuk tumbuh, terutama menyalurkan kredit.
Ditambah lagi untuk menyalurkan kredit kan butuh modal yang diukur dengan capital adequacy ratio.
Di mana CAR kita itu 23,9%.
Jauh di atas CAR minimum untuk bank dikatakan sehat dan aman, itu CAR-nya mungkin sudah mengcover semua risiko itu.
Termasuk counter cyclical risk itu sebenarnya hanya dibutuhkan 17,5.
Tapi kita memiliki kecukupan modal itu 23,9%, lebih dari cukup.
Dan kemudian kita juga kelola aset-aset kita dengan risk management yang baik.
Maka non-performing loan NPL kita berada di angka 3,11%.
Ini memang ada naik 0,3% secara tahunan.
Tapi perlu diketahui bahwa kalau kita banyak menyalurkan kredit kepada UMKM yang kecil-kecil tapi banyak gitu.
Kita bisa kelola NPL di level 3%, saya kira ini masih sehat gitu.
Dan dari situ kemudian kita juga mengedepankan masalah efisiensi.
Dalam bekerja, maka kemudian itu diukur dengan namanya cost to income ratio.
Ya, cost to income ratio kita jauh membaik, jauh lebih efisien.
Karena angkanya turun dari sebelumnya 41% menjadi 37,43% saja.
Sehingga dengan demikian memang efisiensinya sangat membaik gitu.
Dan kemudian menghasilkan return on equity juga 20,56%.
Dan singkat cerita dari semuanya pengelolaan balance sheet yang sehat itu dengan risk management yang memadai.
Maka menghasilkan profitabilitas dalam bentuk laba. Selama 3 bulan BRI menghasilkan laba 15,98 triliun rupiah atau tumbuh positif 2,7%.
Tadi juga Bapak menyinggung soal UMKM ya Pak.
Dan ini sebenarnya bagaimana kondisi UMKM di Indonesia yang kita tahu juga merupakan tulang punggung ekonomi di Indonesia?
Jadi bicara tentang UMKM yang merupakan tulang punggung perekonomian Indonesia.
Karena kontribusinya cukup besar terhadap perekonomian Indonesia.
Terutama dalam hal penyerapan tenaga kerja.
Juga kontribusinya terhadap GDP ya.
Tapi kemudian membahas itu semua pasti nggak berdiri sendiri.
Karena kita berada di lingkungan domestik maupun lingkungan global.
Maka mungkin kita mesti bicara tentang oh bahwa ada namanya risiko geopolitik yang diukur dengan namanya Geopolitical Risk Index ya.
Apa namanya, naik gitu menjadi 100,3 poin ya.
Artinya apa? Bahwa ada risiko geopolitik, ada risiko global yang meningkat gitu.
Dan kemudian bahkan dari risiko global itu diprediksikan bahwa rata-rata pertumbuhan ekonomi global akan mengalami penurunan di 0,34% penurunnya.
Termasuk di Amerika dan di China.
Kemudian yang lain yang berpengaruh terhadap Indonesia, kita juga punya angka ya.
Elastisitas pertumbuhan ekonomi Indonesia itu ternyata kuat sekali dipengaruhi oleh ekonomi China dan Amerika.
Sehingga hal-hal yang terjadi di China dan Amerika pasti akan berdampak terhadap kita.
Terutama apa dalam hal pertumbuhan ekonomi, kenaikan inflasi, pelemahan nilai tukar rupiah terhadap US dollar.
Dan itu yang sekarang kita rasakan, ya, signifikan pengaruhnya.
Daya beli masyarakat juga cenderung mengalami pelemahan gitu.
Dan itu akan berdampak terhadap kemampuan tingkat konsumsi rumah tangga.
Padahal dua hal ini, satu purchasing power, daya beli masyarakat.
Ini sebenarnya berpengaruh signifikan ya terhadap loan demand, permintaan kredit di UMKM.
Ada namanya indeks kepercayaan konsumen, yaitu menurun ya.
Dan kemudian ada, kita lihat ya.
Itu juga ternyata di Maret 2024 ini sales mobil itu turun.
Kemudian penjualan motor juga turun.
Dan kemudian kita juga ukur dengan perlambatan M2 ya, dan tabungan.
Ini adalah uang beredar di masyarakat.
Itu signifikan menurun pada kuartal pertama 2024 ini.
Inilah yang berakibat pada melemahnya UMKM.
Dan kemudian kita ukur dengan indeks bisnis UMKM.
Dari indeks bisnis UMKM juga kelihatan dari dua hal.
Satu, likuiditas usaha-usaha di UMKM itu sekarang itu melemah gitu.
Dibandingkan di usaha menengah dan besar.
Demikian juga kemampuan laba, rentabilitas di usaha UMKM itu juga melemah.
Dibandingkan gitu dengan usaha menengah dan besar.
Artinya kita sekarang sudah saatnya di UMKM ini.

Tapi ini adalah saat yang baik bagi kita untuk memperkuat fundamentalnya dengan melakukan konsolidasi.
Sampai kemudian kondisinya itu benar-benar aman dan baru kita gas lagi nanti gitu.
Saya kira mungkin butuh waktu paling tidak di tahun 2024 ini.
Ya, masih butuh waktu untuk UMKM.
Menarik nafas sejenak untuk kembali lagi mencatatkan rekornya.
Nah, Pak, bagaimana dengan Bank BRI, BRI ya, strategi BRI untuk menghadapi ketidakpastian global dan juga terutama ekonomi yang saat ini juga menjadi sorotan?
Saya kira menghadapi situasi global yang tidak menentu, yang pasti berimpak terhadap situasi domestik.
Hanya pengaruh secara langsung dari hal-hal yang katakanlah penyebab krisis yang bersumber dari global itu jauh.
Sebenarnya BRI itu jauh dari epicentrum gempa gitu, kira-kira begitu.
Tapi tetap saja sejauh apa pun resikonya tetap harus kita kelola.
Yang tadi saya katakan butuh kita untuk waktu untuk menghela napas, menarik nafas untuk memperbaiki fundamentalnya, strateginya gitu.
Nah, untuk memperbaiki strateginya itu menurut saya diperlukan dua hal.
Pertama adalah kemampuan kita mengkolek data segala macam untuk dibuat simulasi.
Dan yang kedua, dari simulasi itulah kita akan melakukan yang namanya stress test.
Sampai kondisi seburuk apa kita masih tahan.
Dan kalau mungkin supaya tahan, apa yang harus kita lakukan?
Baik, dari situ kita buat proyeksi.
Kira-kira kondisi di kuartal 1 sampai kuartal 2 itu.
Tapi mungkin kemampuan tumbuhnya adalah bukan rendah, tapi juga bukan tinggi, tapi berada di moderat.
Risikonya menurut saya di kuartal 1 masih akan berada di risiko tinggi di kuartal 1 yang sudah kita lalui.
Tapi memasuki kuartal 2, mudah-mudahan risikonya sudah moderat.
Sehingga kuartal 1 sebenarnya kita lalui dengan strategi apa?
Dan kita buat simulasi stress test secara kontinu.
Kalau dulu mungkin bulanan, mungkin kalau perlu apa namanya mingguan begitu.
Dan kemudian menjaga coverage terhadap NPL itu yang tetap tinggi.
Makanya NPL BRI itu kita cover dengan cadangan lebih dari 200%.
Itu artinya untuk kita sadar bahwa kita berada di resiko tinggi, supaya bantalannya itu cukup.
Jangan sampai nanti hard landing, kira-kira seperti itu.
Dan kemudian mencari dana yang tenornya jangka panjang untuk mengantisipasi kebijakan kalau nanti likuiditas ketat.
Jadi kita kunci dana-dana kita, sumber dana kita di tenor-tenor jangka panjang.
Supaya kalau ada fluktuasi, kita sudah pegang dana yang tenornya jangka panjang.
Kemudian nanti memasuki kuartal 2 yang sekarang ini kita sudah memasuki kuartal 2.
Saya kira risikonya menurun gitu ya.
Kemudian potensi pertumbuhan moderat.
Maka kita akan tetap ekspansi moderat.
Dan loan portfolio guideline-nya kita longgarkan sedikit menjadi moderat.
Dan kemudian monitoring NPL secara pada sektor-sektor tertentu itu secara ketat.
Simulasi stress test tetap kita jalankan secara kontinu ya.
Dan kemudian menjaga cadangan terhadap NPL itu tetap tinggi.
Dan kemudian cukup mencari dana murah.
Fokus mencari dana murah untuk menekan biaya.
Saya kira itu kita mengelola balance sheet-nya nanti supaya mendapatkan laba rugi yang maksimal.
Ya, itu kalau tantangan dari kondisi ekonomi dan juga geopolitik global.
Ada juga tantangannya di internal, yaitu di dalam negeri.
Kenaikan BI rate yang juga membuat era bunga kian berlanjut.
Bagaimana Bank BRI menghadapi ini?
Jangan dijawab dulu Pak Sunarso karena Kompas Bisnis akan kembali usai jeda.
Masih bersama dengan kami, Direktur Utama BRI, Bapak Sunarso.
Pak Sunarso, tadi kita sudah membahas terkait dengan kondisi geopolitik ekonomi dan juga geopolitik global yang masih penuh dengan dinamika.
Pak Sunarso, kenaikan BI rate membuat era bunga tinggi kian berlanjut dan juga bisa menjadi tantangan tersendiri untuk perbankan.
Bagaimana guidance kinerja BRI ke depannya?
Sadari bahwa ada tantangan untuk kenaikan inflasi, kemudian juga kebutuhan untuk mengendalikan nilai tukar.
Maka sudah logik, ya, sudah sangat logis bahwa kemudian Bank Sentral merespon dengan menaikkan suku bunga.
Dalam hal ini BI menaikkan suku bunga acuan ya, itu sebenarnya.
Dan kemudian itu adalah konsekuensi logis daripada bagaimana kita mengelola inflasi.
Dan kemudian mengendalikan nilai tukar kita gitu.
Dan sekarang masalahnya konsekuensinya apa?
Ya pasti ini kalau misalnya ada hal yang harus ditanggung, ya ditanggung rame-rame di industri kan.
Pasti implikasinya, oh mungkin ada kenaikan suku bunga, dana, dan kemudian apa namanya masalah likuiditas dan lain-lain.
Ya itu harus kita tanggung rame-rame.
Maka kemudian bagi BRI sederhana saja.
Interest rate yang tinggi ini.
Itu akan segera berakhir di triwulan 2 2024 ini.
Tapi kemudian perkembangan global ada tiba-tiba kejadian geopolitik yang mungkin ketegangan di Middle East.
Kemudian juga di Ukraine Rusia juga belum selesai.
Kemudian ada gangguan-gangguan rantai pasok dan lain-lain juga masih berlanjut.
Maka kemudian ada ancaman tentang harga energi, tentang harga pangan.
Itu kita terima semua kondisi itu.
Maka sekarang kalau misalnya direspon dengan kenaikan suku bunga,
Maka kita harus menyiapkan kira-kira apa yang harus kita lakukan.
Maka yang kita lakukan adalah merevisi guidance.
Misalnya contoh di loan growth gitu, tadinya kita pede dengan 11 sampai 12%.
Maka kita sekarang syukur kalau bisa mencapai 12%.
Tapi kita sudah revisi menjadi 10 sampai 12%.
Kemudian net interest margin, semula kita patok di 79 sampai 8%.
Tapi sekarang kita lebarkan range-nya menjadi turun ke bawah 7,5.
Tapi syukur kalau bisa mencapai tetap 8%.
Tadinya kita pede di percaya diri di 2,2.
Tapi melihat situasi yang tiba-tiba seperti sekarang ini.
Maka kita akan jaga di bawah 3% untuk cost of credit.
Kemudian net non-performing loan ya, NPL, juga kita akan manage di bawah 3%.
Tapi yang tetap harus kita usahakan mati-matian adalah cost to income ratio.